Masa tugas Ketua KPK Firli Bahuri dan pimpinan KPK lainnya akan diperpanjang selama setahun hingga 2024 mendatang menyusul putusan Mahkamah Konstitusi.
Putusan MK ini menuai banyak kritik dari berbagai pihak, apalagi ditenggarai berkaitan dengan pemilu 2024.
Bagaimana media mencermati perpanjangan masa jabatan pimpinan KPK ini? Sudah bergabung Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia, Revolusi Riza. Mas Revo, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Elvira.
Mas Revo, tadi kita sudah melihat informasi pengantar di awal bagaimana polemik menyertai perpanjangan masa jabatan pimpinan KPK dan sudah diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi.
Anda mencermati apa urgensinya sehingga kemudian menjadi latar belakang Mahkamah Konstitusi memutuskan perpanjangan masa jabatan ini?
Yang pertama tentu adalah Mahkamah Konstitusi memang memiliki kewenangan untuk memutuskan suatu perkara, apalagi kalau misalkan ada.
Satu pihak yang mengajukan sebuah peninjauan gitu ya.
Dan ketika keputusan itu sudah diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi, tentu secara hukum maka harus kita semua harus taat kepada hukum.
Tapi memang ketika kita melihat keputusan tersebut, ketika apa yang diajukan gugatannya oleh Wakil Ketua KPK Nurul Ghufron gitu ya.
Dan kemudian keputusannya adalah salah satu yang termaktub.
Adalah masa perpanjangan masa jabatan dari pimpinan dan pengawas KPK menjadi 5 tahun.
Maka kemudian banyak pihak yang mempertanyakan keputusan ini gitu.
Kenapa kemudian kok harus diperpanjang, apalagi kemudian dikaitkan dengan tahun politik seperti sekarang gitu ya.
Beberapa pihak kemudian mempertanyakan apa urgensinya masa jabatan pimpinan KPK ini dari 4 tahun menjadi 5 tahun.
Kemudian dilakukan di tengah masa tengah menuju pemilu 2024 misalnya.
Beberapa pihak mempertanyakan hal tersebut dan kemudian memang dalam keputusannya ada dissenting opinion dari beberapa majelis hakim.
Yang ada beberapa hakim yang duduk di dalam Mahkamah Konstitusi, ada 4 hakim yang berbeda pendapat gitu ya.
Nah, tentu saja kita semua media mencermati apa yang sebenarnya terjadi ini.
Dan kita menampung semua.
Pertanyaan pertanyaan yang diajukan oleh beberapa pihak tersebut gitu.
Karena jangan sampai kemudian ini memang terkait dengan politik praktis.
Misalnya kepentingan-kepentingan politik praktis.
Kita tentu tidak ingin hal tersebut terjadi.
Gitu kan. Tentu hukum adalah hukum, hukum jadi kalau memang diputuskan.
Itu adalah ada pertimbangan-pertimbangan yang harus kita hormati bersama.
Tapi pertanyaan-pertanyaan yang diajukan oleh beberapa pihak ini.
Tentu tidak bisa kita kesampingkan begitu saja.
Maka menjadi penting sekarang yang kita harapkan adanya sebuah komunikasi.
Antara pihak-pihak yang mempertanyakan dengan.
Mempertanyakan keputusan dari Mahkamah Konstitusi tersebut.
Beberapa yang mempertanyakan adalah orang-orang yang duduk di kursi Dewan Perwakilan Rakyat.
Nah, pertanyaannya kemudian apakah bisa
DPR itu memanggil Mahkamah Konstitusi misalnya untuk meminta penjelasan.
Karena memang secara hukum yang berlaku di Indonesia, secara konstitusi memang.
Apakah bisa DPR sebagai lembaga legislatif memanggil pihak lembaga yudikatif?
Karena dalam hal ini tentu yudikatif memiliki independensinya.
Tapi dalam sebuah konteks harus memberi penjelasan sehingga semuanya menjadi terang benderang.
Tidak memunculkan sebuah kecurigaan kecurigaan.
Penting kiranya ini semua dijelaskan kepada publik.
Dan DPR tentu memiliki hak untuk meminta keterangan ataupun apa pun namanya.
Apakah itu pemanggilan untuk konsultasi, pemanggilan untuk apakah apa pun namanya.
DPR sebagai lembaga kepanjangan dari wakil wakil rakyat.
Tentu kita harapkan bisa.
Mendapatkan keterangan yang jelas.
Dan kita sebagai media akan menjadi pihak yang akan memberitakan ini semua kepada publik.
Sehingga pertanyaan-pertanyaan yang muncul selama ini bisa menjadi lebih jelas.
Itu yang sekarang yang terjadi ya Mbak Vi.
Karena sudah diputuskan kita harus taat secara hukum.
Tapi kemudian masih banyak kontroversi yang menyertai.
Termasuk ada yang mengatakan bahwa putusan ini melampaui kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Karena kemudian memutuskan langsung diperpanjang setahun.
Bukan memutuskan pasal berlaku atau tidak.
Tapi langsung diputuskan menjadi 5 tahun.
Yang kemudian ini dianggap sebagian pihak masuk ke ranah legislatif.
Tapi Mas Revo, jika kemudian opsi tadi yang disampaikan oleh Mas Revo,
Ada kemungkinan kita mendorong gitu ya, media mendorong bagaimana transparansi ini lebih jelas.
Bagaimana kemudian DPR mungkin saja memanggil begitu.
Apakah kemudian ini bisa menambah polemik baru yang mungkin saja akan menjadi bola liar?
Bisa jadi akan menambah polemik baru.
Tapi kan kejelasan kejelasan itu dibanding misalkan kemudian kita ada tudingan tudingan bahwa.
Keputusan ini untuk terkait dengan politik di tahun 2000.
Untuk menyandera seseorang atau bagaimanapun itu tuduhan tuduhan yang muncul gitu ya.
Tentu kan hal hal tersebut yang sekarang menjadi hal yang liar tentu harus diluruskan.
Kita menghormati semua yang di.
Yang diputuskan oleh majelis Mahkamah Konstitusi gitu, majelis hakim di Mahkamah Konstitusi.
Tapi memang seperti yang tadi disampaikan Mbak Elvira.
Bahwa kewenangan bahwa masa jabatan dari lembaga negara.
Atau lembaga lembaga komisi komisi yang ada di bawah negara ini.
Tentu kewenangannya ada di undang undang yang tentu saja undang undang itu dibentuk.
Salah satunya melalui proses di Dewan Perwakilan Rakyat gitu ya.
Namun karena itulah kemudian ketika spekulasi spekulasi itu beredar.
Penting kiranya kita semua bisa mendengarkan sebenarnya ada apa.
Apalagi memang ada pihak pihak yang dissenting opinion dalam keputusannya gitu ya.
Ada 4 hakim MK yang berbeda pendapat.
Dan tentu keempat ini juga orang orang yang selama ini kita tahu kredibilitasnya.
Tentu juga memiliki landasan landasan dalam kerangka keputusan mereka gitu.
Nah ini jangan sampai kemudian memang polemik perpanjangan masa jabatan yang sekarang berlaku.
Dan apakah kemudian ada juga yang mempertanyakan apakah ini berlaku surut.
Atau memang masih akan berlangsung, bisa berlaku nanti ketika pimpinan tahun depan.
Setelah Desember dua ribu.
Apakah seperti itu?
Ini kan masih semuanya masih ada yang berpendapat berbeda-beda.
Maka itu penting supaya ini tidak berubah menjadi bola liar, perlu dijelaskan.
Saya pikir antara yudikatif, legislatif, dan eksekutif ini dalam cara pandang harus sama gitu.
Ada kesamaan cara pandang.
Kalau misalkan di atas itu kemudian berbeda-beda.
Kita publik tentu akan bingung.
Ini kita akan apa namanya, pendapat.
Mana nih yang paling betul gitu.
Di satu sisi kita masyarakat kita semua harus menghormati keputusan keputusan dari majelis yang ada di Mahkamah Konstitusi.
Tapi ketika yang mengajukan pertanyaan adalah orang orang yang juga memiliki kredibilitas dalam bidang hukum.
Dan juga perwakilan dari Dewan Perwakilan Rakyat.
Orang-orang yang duduk di Dewan Perwakilan Rakyat dan mereka ada duduk di komisi-komisi yang terkait dengan hukum dari Komisi 3.
Maka tentu saja ini akan menimbulkan pertanyaan-pertanyaan gitu ya dari publik.
Ini yang harus di clear kan.
Sehingga polemik polemik bahwa ini terkait dengan tahun politik tidak berubah makin menjadi liar.
Oke, harapannya tidak menjadi bola liar dan terus dikawal oleh media.
Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia, Revolusi Riza. Terima kasih Mas Revo, catatan Anda dalam Editorial View malam ini.